Pemerintah menyatakan tingkat inflasi di Indonesia terendah di antara negara G20 lainnya.
Angka yang merupakan salah satu terbaik di tahun ini.
Disebut berkat sinergi dan kombinasi antara Tim Pengendali Inflasi Pusat TPIP.
Dan Tim Pengendali Inflasi Daerah TPID.
Strategi Indonesia mensinergikan antara pemerintah pusat, daerah, serta Bank Indonesia.
Dalam upaya menekan laju inflasi, terbukti cukup berhasil dalam menekan laju inflasi.
Kombinasi kebijakan moneter, fiskal, serta gerakan nasional pengendalian inflasi pangan.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo sampaikan lima arahan Presiden.
Terkait gerakan Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Usai penyelenggaraan rapat koordinasi pengendalian inflasi 2023 pada Kamis sore. Nomor satu adalah
Pangan antar daerah. Kalau ini diintegrasikan secara baik sehingga kebijakannya bisa.
Untuk bagaimana pasokan itu antar daerah diatasi sehingga ini bisa mengatasi harga.
Nomor tiga adalah kelancaran distribusi.
Kelancaran distribusi terus perlu ditingkatkan.
Nomor empat tentu saja adalah untuk bisa meningkatkan operasi pasar.
Maupun berbagai langkah-langkah yang tadi Pak Menko sampaikan.
Ketersediaan untuk operasi.
Beras, dan juga upaya lain nomor 5 adalah bagaimana kita terus komunikasi.
Koordinasi pusat dan daerah.